Jadi ini sedang dibicarakan bagaimana merespon kejadian-kejadian yang dari tahap awal sampai ke MK tadi.
Semua ketum tadi termasuk Ibu menerima putusan itu, Pak?
Itu kan sudah final itu.
Tapi untuk langkah partainya maksudnya untuk ke arah oposisi gitu Pak mungkin Pak?
Jadi saya nggak bisa membicarakan hal ini karena ada di antara kita yang wajib untuk sebagai speaker.
Sebagai pembicara yang harus melakukan sesuai dengan mekanisme.
Pak, tadi ada dikatakan ada yang tidak hadir, yang itu penting. Ketua Umum
Tapi dari Hanura sendiri akan tetap berada di bareng sama Pak Prabowo nanti atau nanti di luar, Pak?
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.